Datangnya beruntung ya, Pak ya. Ya, mungkin ada hikmahnya, Bu, nanti.
Kenapa bisa lepas begini ya?
Padahal masih bagus.
Seperti ada yang sengaja.
Kakinya kan masih pincang.
Tadi sih Kanaya bilang.
Kalau aku suruh temenin Mas Rangga.
Kalau mau pergi, gimana?
Mas Rangga mau pergi ke mana?
Siapa yang habis pakai handphonenya?
Justru aku tuh tadi bantuin kakak.
Tadi handphonenya bunyi.
Ya udah aku angkat aja.
Dari Mas Rangga.
Aku bilang aja lagi tidur.
Mas Rangga minta aku temenin dia pergi.
Jangan marah ya.
Kaki kanannya masih sakit sih.
Kalau Mas Rangga temenin orang sakit.
Dampingin orang sakit lagi.
Semoga kelakuan Luna tidak mengecewakan Mas Rangga.
Apa pun akan aku berikan untuk kebahagiaan Luna.
Sekalipun Mas Rangga.
nanti aku akan berikan kepadaku
Kamu kenapa sih nggak mau angkat telepon aku tadi?
Kenapa kamu nyuruh aku nemenin Luna?
Aku kan lagi sibuk.
Jangan-jangan kamu lagi sama seseorang ya?
Aku di rumah.
Sore ini Doni mau datang ke rumah.
Dan nyuruh aku menemani dia.
tadi waktu mas rangga nelpon
Kamu pasti mau menemui lelaki itu.
Aku udah gak percaya lagi sama mulut kamu.
Selamat malam, Bu.
Apa benar di sini keluarga dari Saudari Luna?
Iya betul. Ada apa, Pak?
Begini, tadi sore ojek yang ditumpangi Saudari Luna telah mengalami kecelakaan.
Dan sekarang korban ada di rumah sakit.
Itu sangat sensitif.
Makanya saya suruh menjaga baik-baik.
Benturan yang begitu keras akibat tidak menggunakan helm.
Kondisi saraf matanya itu yang terganggu lagi.
Nah, itu yang bisa menyebabkan kebutaan.
Buta? Tapi nggak mungkin, Dok. Luna nggak mungkin buta.
Saya sudah jelaskan sama Luna.
Ibu, Naya, tolong hibur dia.
Kanaya mau ngomong apa sih?
Ngomong. Atau ibu yang mau ngomong? Bapak.
Buka. Jangan, jangan. Luna, Luna.
Yang buka. Tapi aku mau buka sendiri.

Bapak. Bapak. Kenapa?
Buta. Aku buta.

Ibu, kenapa?
Kenapa aku cuma dikasih
Sebentar.
Karena ayahku buta lagi.
Aku dikasih buta lagi?

Kenapa aku buta lagi?
Iya, sayang.
Kenapa aku buta lagi?
Ibu, ibu.
Ibu, ibu.
Ibu, Bapak. Kenapa aku dikasih lihat bentar? Kenapa? Kenapa aku dikasih lihat bentar? Kenapa aku mau lihat? Aku mau.
Luna, Luna, kita makan dulu yuk.
Luna udah banyak nyakitin kakak.
Luna juga udah bikin kakak pincang.
Luna juga udah ngerebut Mas Rangga.
Luna, kamu harus tahu, kita semua sayang sama kamu.
ya sekarang kita makan dulu
tunggu sebentar ya
Ini Rani, dia mau ketemu sama Luna.
Hati-hati, Ran.
ini rani dia mau ketemu sama luna
Luna, gimana keadaan kamu? Kamu udah baik kan?
Udah.
Maafin aku udah bikin kamu buta. Maafin aku.
Iya, Lun. Aku nggak apa-apa kok. Sekarang aku jadi udah bisa ngerasain gimana penderitaan kamu.
Karena kamu buta. Aku sekarang udah sadar.
Allah ngasih cobaan sama aku tuh karena salah aku sendiri.
Aku nggak pernah sholat.
Aku juga gak pernah inget sama Allah.
Aku juga gak pernah bersyukur sama apa yang udah dia berikan sama aku.